Kalau mau demo jangan di sini, pinggir jalan.
Tenang ya. Jangan berantem, jangan berantem. Tenang, tenang. Tenang. Tenang ya semuanya. Nangis. Nih, lebih baik. Cowok. Lebih baik.
Dengerin dulu ya, lebih baik santriwati kita pindah tempat aja ya sementara.
Kan mau naruh di mana? Ini Perumpamaan, kiasan. Iya, jadi bingung. Oh, perumpamaan. Muka Istilah. Istilah. Andai kata. Andai kata. Saking
Malunya nih. Iya. Ini Pakde ya.
Harga diri saya itu, Pak De. Itu jatuh, Pak De. Ah, bagus. Loh, kok bagus, Pak De? Ya berarti cuci gudang kan?
Itu harga barang.
Baju, celana, jaket. Ini harga diri, apa namanya?
Allahu Akbar. Itu saya tuh ibarat orang tuh sekarang tuh ya posisi saya nih Pak De ya.
Itu seperti orang yang sudah jatuh tertimpa tangga. Ustazah Bella dong.
Di sini saya lagi dalam kamar mandi, dalam toilet nih. Saya tuh lagi nimbun harta karun, didobrak begitu.
Coba buah teriak, wah, saya juga teriak, wah, malu Pak De, pada banyak orang lagi. Ini harta karun. Karun yang diomongin.
Ini balik lagi yang tadi awal. Ya kan perumpamaan, Pak De. Jadi oh.
Pak Ustadz ketahuan dapat harta karun mah ajak-ajak saya ngapa biar saya juga ngikut.
Maksudnya Pak Ustadz.
Ya makanya kebayang gak malunya?
Jadi ini intinya kita cuma malu gara-gara si Anu.
Istilahnya apa ya disebutnya ya?
Jalan-jalan membeli celana.
Kalian pada mau ke mana? Pasti udah sembuh ya?
Sekarang kan teknologinya udah canggih, Pak Ustadz.
Makanya jadi sunat itu cepat sembuh.
Nggak sakit lagi, betul tidak, teman-teman? Betul, emang begitu kan? Ustadz, kita minjem dapurnya dulu.
Nggak bisa. Kok nggak bisa, Ustaz? Iyalah. Ya kan kita minjem dapurnya buat eksperimen di bazar itu, Ustaz. Iya, ya Ustaz. Soalnya kita mau buat.
Nasi goreng. Ah, nasi goreng Ustaz. Nasgor, nasgor, nasi goreng. Terus gimana, Ustaz? Kita boleh minjem nggak? Eh, nggak boleh. Kok nggak?
Boleh, ini kan dapur umum. Karena ini dapur umum, maka kita harus menggunakan dapur ini secara
Bergantian. Santriwati dulu, habis itu baru kalian. Tapi kan lama, Ustadz. Nanti yang cewek nanti motong ini dulu, yang.
Ini dulu, ini dulu. Aduh, sabar dong. Kalian itu harus belajar sabar.
Harus belajar nunggu. Lagian kan nunggunya juga kan nggak 24 jam. Nggak selama perjalanan dari Bandung ke
Jakarta. Sabar aja, keles. Ayo dong, Pak Ustadz. Nggak bisa, tunggu nanti dalam tumpuk-tumpukan kan sempit tempatnya.
Ya Allah, Pak De. Ada apa sih, Pak Ustadz? Hah? Ribat, ribut, ribat, ribut. Ada apa? Ini Pak De, anak-anak santriwan pada mau
Pakai dapur. Cuma saya bilang kalau kalian mau pakai.
Dapurnya tunggu dulu anak santriwatinya keluar semua baru masuk supaya enggak tumpuk-tumpukan kan sempit.
Dapurnya kan kebayang nanti kayak orang-orang mau ngantri sembako. Pade lama anak cewek itu nanti ini.
Dulu, ini dulu, ribet satu-satu dulu. Kalau kita kan langsung campur aduk semuanya langsung bagus selesai.
Ini juga betul. Pak Denny sebenarnya mihak siapa sih? Ke saya betul, ke anak-anak betul. Pelin-pelan nih Pak Denny.
Semuanya saya pilih. Alangkah baiknya, nggak apa-apa.
Yang penting dibersihkan.
Selesai masak, dirapikan kembali.
Setuju.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Nggak bisa, Pak De.
Pakde nurut sama saya deh.
Saya udah tahu banget, udah hafal banget nih.
Ulah-ulah mereka nih.
Aduh, tapi Ustadz lama.
Atau gini aja deh.
Kan di dalam ada anak cewek, pasti ada Ustazah Abel.
Kita.
Saya.
Masuk, masuk, masuk.
Masuk, ayo masuk.
Udah masuk, masuk. Itu dong, Ustaz.
makanya saya masuk kepada ya
Gak semudah itu.
Ternyata segalak-galaknya Ustadz Musa lemah dengan Ustazah Abel.
Saya bukannya lemah, Pak De.
Ini aja gak enak sama Ustazah Abel.
Nah, ini anak-anak.
Sayuran sebelum dimasak itu harus dibuang dulu kulitnya.
Aku mau.
Assalamualaikum.
Kita barengan ya di
Eh, diam dulu kau.
Tidak bisa, ini mau dipakai buat masak.
Ini bisa kalau
Yang teratur, yang teratur, yang teratur.
Taruh, taruh, taruh.
Kalah, kalah, kalah.
Sama cewek.
Jangan rebutan, jangan rebutan, jangan rebutan.
gak boleh pak ansel
aku lagi pakai
Sih orang aku lagi pakai.
Kalah dong sama cowok. Kalah sama cowok.
Kalau nggak mau ngalah gimana?
Dipakai.
Eh, ini dapur apa di Kopaja sih?
Bis kota sih?
Berisik amat ya.
Mendingan kita bagi-bagi aja.
Kan kita tuh mau masak.
Betul, harus.
Teratur.
Mau masak mau demo?
Masa mau demo nih?
Kalau mau demo jangan di sini, pinggir jalan sana tuh.
Tenang, tenang ya.
Tenang ya.
Tenang.
Ya semuanya.
Nih, lebih baik.

engga mau kecewa
Genteng.
Sobri.
Anak-anak.
Dengerin dulu ya, lebih baik santriwati kita pindah tempat aja ya sementara.
Soalnya di dapur jadi rusuh gara-gara ada mereka.
Sekalian dibawa ya alat-alat untuk buat kuenya.
Saya mau ngajarin anak-anak bikin kue dulu dah.
Positi biar pinter-pinter ya belajar sama Positi.
Udah nggak mau berdiri.
Aduh, Pakde, Pakde. Aduh.
Aduh.
Ngapain ngalangin kita?
Sobri, aku lapar nih. Capek juga. Mana
Lagi? Aku lapar udah kayak 3 tahun belum makan. Mati dong.